Sekitar 3.000 warga Pulau Tagulandang telah dievakuasi pasca erupsi Gunung Ruang.
Tak terkecuali para warga lansia. Selain mengevakuasi warga, Polda Sulawesi Utara
Juga melakukan pembersihan jalan yang kerap dilalui warga. Warga dilarang.
Beraktivitas di radius 7 km dari kawah utama.
Kemudian kami memonitor semua pengungsi yang akan dievakuasi ke Manado.
Jadi pengungsi akan dievakuasi ke Manado menggunakan kapal perintis, menggunakan kapal komersil.
Kami kawal agar supaya nanti tidak terjadi hal-hal yang diinginkan di jalan.
Kalau dengan ada kehadiran kami kan minimal masyarakat itu merasa aman.
Dan tidak terjadi hal-hal yang mungkin tidak kita inginkan bersama.
Misalnya berdesak-desakan yang akan mengakibatkan hal yang fatal terjadi.
Pasca erupsi, kondisi Pulau Tagulandang.
Saudara, informasi terkini terkait dengan penanganan erupsi Gunung Ruang.
Kita tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV,
Jufri Kasumbala di Sitaro, Sulawesi Utara.
Selamat pagi Jufri, apakah erupsi Gunung Ruang
Masih terjadi, bagaimana kondisinya saat ini?
Dan bagaimana terkait dengan evakuasi yang dilakukan di sana?
Iya, Astri. Pagi ini saya kembali melaporkan dari Pulau Tagulandang.
Dan kami melihat laporan dari pos pengamatan Gunung Api Ruang.
Memang sejak tanggal 1 pasca erupsi tanggal 30.
Aktivitas kegempaan khusus untuk vulkanik dangkal dan vulkanik dalam.
Dan laporan terakhir bahwa durasi 6 jam kemarin.
Dari jam 6 sampai jam 12 tadi malam itu hanya terjadi.
Gunung terlihat jelas meskipun terlihat asap putih masih keluar dari kawah utama.
Meski demikian, hingga pagi ini.
Pihak PVMBG belum menurunkan status Gunung Api Ruang.
Dan masih berada di level awas.
Nah, ini warga direkomendasikan untuk tidak berada di area yang dilarang.
Yakni radius 7 km dari kawah utama Gunung Ruang.
Nah, untuk proses evakuasi sendiri.
Kemarin pemerintah merilis data terbaru bahwa.
Dari 9.083 warga yang masuk ke radius 7 km.

Meski dalam semalam kami juga memantau bahwa.
Yang sebelumnya dipindahkan ke Pulau Tagulandang ini.
Aman semalam mulai diberangkatkan dengan kapal feri.
Namun kami belum menerima data terbaru yang dihitung pemerintah.
Pasca penambahan dari angka 4 ribuan kemarin.
Astrid, bahwa dalam 3 hari sejak kemarin.
Itu pemerintah bisa mengevakuasi.
Warga yang masuk di radius 7 km.
Untuk kapal sendiri memang sudah intens saat ini.
Ada dari SAR, dari Bea Cukai.
Ada juga dari kapal feri milik pemerintah.
Lewat kapal reguler penumpang.
Yang setiap hari singgah ini sudah cukup banyak.
Tidak hanya warga yang masuk di radius 7 km.
Tapi warga-warga lain juga ternyata ikut.
Pasca kepanikan takut dengan erupsi susulan.
Karena itu kemarin kami juga menerima bahwa.
Informasi yang beredar untuk tsunami adalah tidak benar.
Dan Astri, sampai dengan saat ini.
Pagi ini pemerintah juga masih akan menyiapkan kapal untuk warga.
Yang ingin mengevakuasi keluar Pulau Tagulandang ke Manado.
Bitung, Likupang, dan juga Siau, Astrid.
Ya baik, masih ada 3.000 warga yang akan dievakuasi.
Rencananya memang akan selesai di hari ini ataupun juga besok.
Lalu terkait dengan relokasi yang sempat disinggung oleh Presiden Jokowi.
Ini apakah sudah diketahui oleh seluruh warga yang dievakuasi?
Lalu terkait dengan relokasi tersebut, apakah sudah mulai dilakukan?
Ya, kemarin sebenarnya Kepala BNPB bersama Gubernur
Sulawesi Utara datang ke Tagulandang, Astri.
Tapi karena ada rapat terbatas dengan presiden.
Kepala BNPB tidak jadi ke Tagulandang.
Gubernur Sulawesi Utara yang diutus bertemu langsung dengan.
Masyarakat Pulau Ruang yang terkumpul di posko pengungsian.
Rencana relokasi yang dilakukan pemerintah.
Dan ternyata ada satu desa.
Di Kabupaten Bolaang Mongondow Selatan.
Itu menjadi tempat untuk relokasi.
Kami juga mencoba mewawancarai warga.
Dan masih ada kebimbangan.
Pasalnya masyarakat ini tinggal di daerah pesisir.
Ketika dipindahkan relokasi ke daerah yang baru.
Tidak bisa menyelesaikan dengan daerah tersebut.
Maupun lokasi untuk mata pencarian.
Meskipun kemarin Presiden juga sudah.
Untuk menyiapkan rumah serta.
Bagi warga di Pulau Ruang, karena Pulau Ruang sendiri.
Saat ini belum bisa untuk ditinggali.
Yang dievakuasi ini, Astrid.
Diyakinkan ini warga agar mau di.